Hari ini, dua anggota keluarga Presiden Joko Widodo resmi dilantik sebagai pejabat negara.
Gibran Rakabuming Raka dilantik sebagai Wali Kota Solo.
Sedangkan menantu Presiden Bobby Nasution dilantik sebagai Wali Kota Medan.
Pasangan Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakosa.
Berlangsung secara daring di gedung DPRD Solo, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melantiknya dari kantor gubernur di Semarang.
Acara dimulai sekitar pukul 8 pagi dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Dilanjutkan dengan pengambilan sumpah dan pembacaan fakta integritas.
Jumlah tamu yang hadir dalam pelantikan Gibran Teguh dibatasi hanya 25 orang.
Termasuk pasangan wali kota dan wakil wali kota terpilih beserta istri.
Sementara itu pelantikan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Medan.
Bobby Nasution bersama Aulia Rahman berlangsung di rumah dinas Gubernur Sumatera Utara.
Jumat pagi pukul 8 waktu setempat.
Acara pelantikan menantu Presiden Jokowi beserta 10 kepala daerah dengan masa jabatan 2021-2024 ini.
Berlangsung secara daring tanpa adanya kerumunan.